Di era modern seperti sekarang, siapa sangka merajut bisa menghasilkan uang dan bisnis yang menjanjikan.
Di mana minat masyarakat terhadap produk rajutan cukup banyak.
Di mana kerajinan rajutan ini mempunyai keunikan tersendiri.
Merajut adalah suatu kegiatan kerajinan dengan mengaitkan benang dengan jarum.
Yang dibentuk sesuai dengan keinginan pelanggan.
Ditambah dengan kreativitas para perajut, bisa menghasilkan beragam bentuk kreativitas yang memiliki nilai seni yang tinggi.
Salah satunya Indah, perajin rajutan, warga Villa Nusa Permata 2 Handil Jaya, Kecamatan Jelutung, Kota Jambi.
Usaha rajutan Indah dibuat menggunakan tangan sendiri tanpa menggunakan mesin khusus.
Awal pembuatan rajutan ini berawal dari kesukaannya merajut dan membantu orang tua dalam menjualkan hasil rajutannya.
Usaha ini ia mulai tekuni saat masa COVID-19 melanda Kota Jambi.
Banyak permintaan masyarakat, terutama kaum perempuan yang menggunakan masker untuk memesan strip dari benang rajut.
Banyaknya pesanan, muncullah bagaimana kerajinan ini dijadikan sebagai usaha.
Namun pada tahun 2021, usaha rajutan ini kembali sepi lantaran aktivitas kembali normal seperti biasa.
Menurutnya minat rajutan tersebut, Indah mencoba berkreasi membuat bentuk rajutan lain.
Indah membuat dompet kecil untuk simpan handphone.
Dan membuat dompet untuk dipakai sendiri.
Namun bentuk dan modelnya menarik, banyak rekan dan pelanggan tertarik untuk memesan.
Sampai saat ini sudah berbagai macam bentuk rajutan yang dibuat, seperti tas, sepatu, shawl, selimut, tas handphone, gantungan kunci, dan aksesoris lainnya.
Saat ini ada beberapa kendala yang dihadapi Indah sebagai perajin rajutan di Kota Jambi, yaitu bersaing dengan produk dari luar negeri.
Selain itu, banyak masyarakat yang belum menghargai karya rajutan.
Lantaran ditawar cukup murah oleh warga.
Di Jambi ini belum banyak yang menjual rajutan atau yang apa namanya handmade gitu ya.
Jadi saya merasa wah lumayan nih gitu, kalau berarti lumayan berarti ada yang tertarik dan diminati.
Jadi saya mulai membuat satu-satu, begitu mulai ada pesanan saya mengiyakan, saya kerjakan, dan lumayan alhamdulillah.
Antusias juga ya dari teman-teman dulu.
Saat ini Indah membuat sepatu boot, salah satu produk inovasi barunya.
Produk rajutan dijual melalui media sosial dan sebagian produk dijual secara offline.
Hasil kerajinan rajutan Indah sudah dipasarkan ke Solo dan Sumatera Barat.
Untuk harga rajutan dijual dari harga Rp15.000 sampai Rp550.000.
Saat ini omsetnya mencapai 15 juta rupiah per bulan.
Jumadi, Aan Prianto, Kompas TV Jambi.